Saudara ahli, kita tahu bahwa bansos ini kan merupakan suatu keputusan berada di.
Dibuat berdasarkan keputusan pemerintah dan DPR sehingga ada undang-undang tentang itu.
Sebagai undang-undang tentunya ini dibicarakan baik oleh pemerintah, di DPR.
Dan di DPR itu di sana semua ada fraksi fraksi, semua partai partai ada di sana.
Baik PDIP, baik PKS, Demokrat, semua partai ada di sana.
Diputuskanlah tentang adanya bansos ini.
Kemudian tentunya sebagai keputusan dan sebagai undang undang.
Tentunya pemerintah wajib untuk melaksanakan undang undang itu.
Lantas dari tadi penjelasan ada ahli mengatakan seakan akan ada yang salah.
Kalau pemerintah melaksanakan bansos ini.
Pertanyaan saya adalah, apa salahnya pemerintah kalau melaksanakan ketentuan undang?
Bansos ini tadi saudara pakai teori tentang teori pork barrel.
Yang mana tadi diceritakan di luar negeri itu adalah dilakukan oleh beberapa.
Sedangkan di sini ini adalah pemilihan presiden.
Penggelontoran bansos itu bukan dilakukan oleh salah satu segmen tertentu.
Tapi oleh pemerintah yang di backup dan didasarkan pada undang undang.
Dan dibicarakan oleh semua partai yang ada di sana.
Sehingga tidak ada nuansa untuk menguntungkan satu orang saja.
Tapi berlaku bagi semua pihak yang ikut dalam pilpres tersebut.
Lantas pertanyaan saya, apa yang salah?
Apa dasar saudara menyalahkan pemerintah ketika dia melaksanakan undang-undang?
Dan menyalurkan bansos sesuai perintah undang-undang kepada masyarakat.
Disambung oleh pertanyaan dari rekan saya yang di atas.
Menyambung dari pertanyaan rekan sejawat kami Prof. Otto.
Saya ingin bertanya kepada ahli.
Saya sangat tertarik dengan teori gentong babi yang dipaparkan oleh ahli.
Apakah teori getong babi ini juga berlaku?
Jokowi menang atas SBY dalam pilpres.
Dan kita ketahui bahwa Jokowi bukan petahana atau didukung petahana.
Demikian juga SBY waktu itu juga bukan petahana dan bukan didukung oleh petahana waktu itu Megawati.
Apakah berlaku juga teori gentong babi ini?
Prabowo bukan petahana, dan di dalam kabinet yang menjadi calon wakil presiden juga ada menteri, Mahfud MD.
Ada mantan gubernur Anies Baswedan.
Mereka sama-sama dalam satu lingkup kekuasaan eksekutif.
Monggo silakan dijawab oleh ahli.
Baik, dari Bawaslu cukup ya?
Ya, terima kasih bagi untuk pertanyaan-pertanyaannya.
Pertama, produksi turun 0,6 sekian juta ton.
Kenapa harga terus meningkat?
Ya, lazimnya kalau import itu sudah masuk, harga turun, spekulan beras tidak berani naik-naikkan harga.
Karena Bulog punya kekuatan untuk membanjiri pasar.
Dan puncaknya bulan Februari.
Karena itu, oh, hampir bisa dipastikan secara teoritis pun mendukung bahwa digunakan untuk kebutuhan tidak semata mata untuk stabilisasi harga.
Dan ini menariknya di pasar-pasar tradisional ada tapi terbatas, harganya mulai naik gitu.
Masyarakat luar biasa yang mulia menyiasati, saya melihat dengan mata kepala saya sendiri karena saya suka mengamati pasar.
Jadi mereka beli biasanya yang kualitas 11.000.
Mereka belinya separuh saja.
Yang separuhnya lagi kualitas rendah.
Jadi ya itulah cara masyarakat itu survive karena luar biasa.
Oleh karena itu hampir bisa dipastikan mungkin juga susut.
Sehingga gudang-gudang Bulog tergerus habis gitu.
Work barrel plus yang memastikan targetnya tercapai sebanyak-banyaknya.
Sebagaimana yang dinarasikan kalau bisa satu periode.
El Nino 2021 ada juga El Nino, tapi tidak ada bansos El Nino.
Tatkala intensitas El Nino-nya lebih tinggi dari.
Dan ini pun diperpanjang lagi kan.
Sudah tidak ada El Nino, ada bansos El Nino.
Dan intensitasnya lebih tinggi tahun 2025.
Tapi tidak ada waktu itu bansos.
Lagi-lagi ya karena tahun ini spesial ada pemilu.
Kemudian kalau dilihat dari.
Gelondongannya kan perlindungan sosial.
Jadi ini adalah program social protection.
Jadi ini bukan kalau bansos ini seolah-olah belas kasihan.
Ini adalah kewajiban negara untuk mengentaskan orang miskin untuk tidak jadi miskin.
Dan orang yang belum miskin tidak masuk ke jurang kemiskinan.
Itulah perlindungan sosial namanya.
Tapi varian bansosnya semakin banyak.
Tapi tambah di tengah jalan, ya tidak disetujui DPR.
Pelaksanaannya dilaksanakan oleh para menteri dengan kamuflase.
Ini dari Pak Jokowi nggak disepakati oleh DPR.
Import disuruh 3 juta.
Dan kita tahulah kehidupan berbangsa di kita kan, kita sempat presiden heavy, lantas parlemen heavy, presiden heavy, sekarang Jokowi heavy.
Apa yang diingin Pak Jokowi harus terwujud.
Itu yang membuat situasinya lebih masif.
Dan matter of time saja nanti penerima bansos-bansos itu juga banyak yang tumpang tindih.
Di Sunter, di daerah utara.
Hampir tiap hari ada pembagian bansos untuk orang yang sama.
Kemudian kalau yang bagi-bagi lempar seperti ngasih makan bebek.
Dilaksanakan oleh presiden sendiri.
Betapa tidak beradabnya manusia Indonesia di mata Pak Jokowi.
Dan intensitasnya tahun ini luar biasa.
Bahkan pernah berkantor di salah satu provinsi besar.
Saya sebetulnya ingin cerita tapi tidak etis.
Bisa dipersingkat, waktunya sudah habis, Pak.
Waktunya baik, Bapak, terima kasih.
Masih terakhir tadi pertanyaan pihak terkait yang belum terjawab.
Bisa diberi waktu 1-2 menit.
Ya, yang keterlibatan mantan-mantan gubernur.
Kemudian toh ikut kontestasi juga itu.
Kan ini.
Relevan marketnya kalau di pengadilan KPPU yang mulia, relevan marketnya bukan provinsi.
Gentong babi ini mengacu pada praktik yang dilakukan oleh politisi.
Yang menduduki jabatan tinggi di pemerintahan pusat.
Agar menarik pemilih sehingga dia terpilih kembali.
Jadi beda relevan market kalau kita bicara gubernur, bupati, dan sebagainya.
Karena yang dihitung adalah nasional.
Dan gubernur atau bupati tidak punya aparat sampai ke seluruh Indonesia.
Gubernur Jawa Timur tidak bisa memerintah kepala desa di.
Pertanyaan kami juga belum dijawab yang mulia.
Hanya memang ada beberapa actionnya yang kemudian tidak match itu.
Itu tidak maunya DPR.
Apakah memang pemerintah yang melaksanakan ketentuan undang undang tentang bansos itu?
Apakah bisa dipersalahkan pemerintahnya kalau dia melaksanakan ketentuan undang undang?
Saya rasa jelas tidak perlu dipermasalahkan.
Ya, pemerintah wajib untuk melindungi rakyatnya.
Membantu bantuan sosial kalau ada bencana alam.
Kalau ada gempa bumi.
Dan semuanya ada indikatornya.
Yang mulia, mungkin ada miss sedikit.
Pertanyaan saya tadi bukan menyangkut gubernur.
Pertanyaan saya tadi adalah.
Bagaimana ketika tahun 2004?
Tidak masuk dalam kriteria politik gentong babi.
Karena Pak SBY waktu itu bukan incumbent.
Pak SBY incumbent pada pemilu berikutnya.
Setelah itu dia tidak menyiapkan dinastinya, anaknya.
Jadi dia bebaskan waktu yang.
Waktunya mudah-mudahan dapat dipertimbangkan untuk.
Dapat menjadi pertimbangan mahkamah dalam menjatuhkan putusan.